Februari menjadi hari kerja pertama bagi Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat sebagai gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Sebelumnya keduanya menjalani masa cuti untuk menjalani masa kampanye Pilkada 2017.
Seperti apa suasana Balai Kota pagi ini? Kita lihat bersama.
Pertama, tentu saja karena sekarang Pak Ahok itu kan juga harus menghadiri sidang.
Maka gantian setelah beliau ke pengadilan, gantian saya yang meneruskan.
Ya, tugas beliau untuk menemui keluhan warga serta memberikan solusi.
Seperti tadi ya, Yayasan Dewa Ruci ya.
Kemudian setelah ini kami aktivitas biasa.
Yang pertama adalah membuka Diklatpim.
Kemudian juga menerima laporan penyelenggaraan pemerintahan di pemerintahan kota Jakarta Pusat, Selatan, Timur.
Ya seperti biasa.